Kondisi arus balik di Stasiun Tegal.
Sudah ada peningkatan ya jumlah penumpang yang naik.
Mulai hari kemarin tuh hari Lebaran kedua.
Sudah sekitar 4 ribuan penumpang.
Untuk penumpang yang turun di stasiun Tegal sendiri.
Masih di sekitaran 4 ribuan penumpang.
Yang turun di stasiun Tegal.
Kalau keberangkatan kebanyakan ke arah mana, Pak?
Kalau yang keberangkatan kebanyakan ke arah Jakarta.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.